Kamu kenapa, Rai?
Kamu itu cewek yang tegar.
Dan Raya yang aku tahu.
Gak mungkin sedih kayak gini.
Untuk hal yang gak serius.
Aku tuh bukannya sedih.
Tapi aku tuh terharu.
Ternyata aku tuh punya pacar.
Yang benar-benar sayang sama aku.
Jam besuknya sudah habis, silahkan keluar.
Bisa cepetan dikit nggak, Pak, bawanya?
Waduh, saya baru seminggu jadi tukang ojek, Dek.
Kalau gitu saya aja yang bawa motornya.
Minggir dulu, Pak.
emang lu rupanya

Ya pun keburu, ketemunya pasti cuma 10 menit.

Aku kira kamu gak akan datang.
Ya gak mungkin lah.
Aku pasti datang buat kamu.
Nih, aku udah bawain sesuatu buat kamu.
Perasaan tadi aku beli masih seger, masih bagus.
Gak reject kayak gini.
Ya udahlah, gak apa-apa. Di sini juga ada buah kok.
Yaudah nanti kamu buang aja.
Ya, masih gini aja.
Habis berantem ya?
Udah, pokoknya kamu gak usah pikirin aku sekarang.
Yang penting sekarang aku ada di sini buat kamu.
Kamu kenapa, Rai?
Aku tahu kamu itu cewek yang tegar, kuat.
Berani, dan Raya yang aku tahu.
Gak mungkin sedih kayak gini.
Untuk hal yang gak serius.
Aku tuh bukannya sedih.
Tapi aku tuh terharu.
Ternyata aku tuh punya pacar yang benar-benar sayang sama aku.
Maaf, Pak, jam besuknya sudah habis, silahkan keluar. Ya, waktunya.

Tapi waktu.
Aku sama kamu.
Akan pernah habis. Gombal. Sembuh. Sembuh.
Sebentar ya, Bu. Satu menit.
terima kasih bapak
terima kasih bapak
Nggak ada yang bantuin.
Loh, Mang Diman. Dan?
Kok nggak pakai mesin cuci?
Enakan begini, Dan.
Caranya gimana, Dan?
Gue ajarin ya.
Den Boy teh bisa.
Ya bener bae.
Saya jadi malu, Den.
Seharusnya kan saya pembantu yang bisa, Den.
Ini anak majikan yang bisa.
Mang Diman perhatiin ya.
Pertama buka nih.
Gampang, Den.
Masukin nih baju kotornya.
Mainin dikit nih.
Ya bener bae.